Gak ngabarin mama semalam. Tapi emang jangan khawatir ya. Ini alhamdulillah.
Catherine ngasih tanda-tanda membaik, Ma. Alhamdulillah. Dan ya hari ini aku udah.
Minta izin ke Bu Andin untuk masuk kantor, Ma. Ya semoga aja Catherine terus memberikan.
Tanda-tanda membaik, Ma. Ya, Mama doain terus ya. Iya, Ren.
Ngambil Andin, Catherine, dan Papa serta Keisha. Beliau sendiri yang menelpon ambulans. Jadi beliau.
Berpikir untuk melakukan penyelidikan secara mendalam. Kalau soal Elsa, Anda nggak usah khawatir.
Sini tidak mewakili Elsa sama sekali. Jadi Amar Mahendra nggak membela Elsa. Sekali lagi saya
Mau tekankan, Pak Amar tidak mewakili Elsa untuk kasus apa pun. Beliau hanya ingin menyelidiki soal.
Kecelakaan ini atas inisiatif pribadi beliau. Berhubung beliau memang punya andil sebagai.
Saksi di situ. Saya mewakili beliau untuk meminta izin ke Anda.
Karena beliau dan timnya itu berencana untuk menjenguk atau melihat langsung kondisi dari.
Catherine. Karena Catherine, adik Anda, adalah saksi yang masih hidup selain Andin pada saat itu.
Kamu bener gak main-main ya, sayang.
Kamu benar laporan aku ke polisi.
Aku pikir setelah kamu keluar dari penjara kamu akan berubah.
Ternyata sama aja.
Aku kasih tau mama papa nggak ya? Kalau Elsa udah laporin aku. Tapi sebaiknya enggak deh.

Nanti kesehatannya jadi terganggu.
Ini yang kamu mau kan, Sa? Bakal hadapin.
Bukan sebagai saudara.
Tapi Mbak hadapin kamu sebagai lawan.
Satu langkah berat besok.
Besok harus aku jalani.
Karena seperti yang pernah kau bilang, kita harus hadapi.
Kalau mereka menyerang, kita nggak boleh diam dan mengalah.
Meski berat, Mas.
Karena aku harus berhadapan dengan adikku sendiri.
Tolong temani aku ya.
Jangan biarkan aku sendirian.
Kamu yang selalu ada di hati aku, Mas.
Aku kasih tau Randy deh, supaya besok dia nggak usah nunggu aku di kantor.
Din, apa kamu nggak sebaiknya didampingin sama pengacara? Pengacara kita bisa loh dampingin kamu. Udah gak apa-apa, Mama, karena ada Mama di sini yang nemenin aku. Lagi pula ini juga surat panggilan pertama, mungkin mereka hanya minta keterangan aja.
Ya, tapi kan mama cuma sekedar nemenin. Mama nggak terlalu paham hukumnya seperti apa.
Yang penting kita datang ke sana niatnya juga baik, memenuhi panggilan tersebut. Ya, lagi pula aku juga tidak bersalah. Ya kita lihat aja nanti.
Ya, betul juga sih. Ya, hopefully masalah ini nggak jadi panjang ya, karena kan memang kamu di sini juga korban.
Aneh aja gitu si Elsa ngelaporin kamu.
Ah, Din, sorry kalau gue ganggu. Ini gue mau kasih informasi kalau Nino sempat kabarin gue, ada telepon gue. Dan dia bilang kalau Amar itu mau ngecek mengenai kasus kecelakaan itu.
Ah, Din, Din, Din, gini, gini, gini ya. Lu dengerin gua, jangan salah paham. Ya, gue jelasin dulu. Ya emang sebelumnya Elsa sempat minta bantuan ke Amar untuk jadi pengacara dia. Cuman Amar tolak, Amar gak mau.
Loh, kok bisa? Kenapa?
Ya, Amar itu bukan orang yang bodoh. Jadi pada saat terjadi kecelakaan itu, Amar ada di TKP. Jadi sekalipun dia ngebelain Elsa, nggak akan pernah bisa menang. Makanya Amar nggak mau, dia nolak.
Jadi setelah semua pembicaraan itu, intinya dari pihak Amar minta izin sama gua buat datang ke rumah sakit tengok Catherine. Ya karena kan bisa dibilang Catherine itu saksi kunci. Catherine ada di sana, ada dalam mobil itu juga.
Jadi dari pihak Amar minta izin ke gue, terus gue kasih izin. Oh ya, Din, lo ingat ya, apa pun yang terjadi, ada masalah apa pun itu, terutama dengan Amar, lo ngomong sama gue. Walaupun sekarang gue masih di kursi roda, gue bisa bantu. Gue janji itu, ya.
Ya, nggak apa-apa. Aku juga sekarang lagi mau di jalan ke kantor polisi. Aku kemarin dapat surat panggilan.

Berarti Elsa udah ngelaporin lu di kantor polisi. Ya emang anaknya keras.
Kepala. Jadi kalau misalkan memang ada maunya memang harus.
Yaudah sekarang gini aja, gue ke sana sekarang ya.
Udah, nggak usah, nggak usah, nggak usah. Kamu mikirin kesehatan kamu aja dulu.
Ya sekarang lu suruh gue tenang bagaimana ya nggak bisa lah, Din.
Udah gak apa-apa, ada mama kok ini nemenin aku.
Ya, lo benar.
Oh ya, alhamdulillah ada berita baik. Catherine udah ada respon, dia jarinya sempat keras.
alhamdulillah ya allah semoga catherine bisa berubah
Ya Allah, semoga Catherine bisa cepat sembuh ya.
Ya udah kalau gitu enggak, ini aku udah mau sampai ke kantor polisi. Nanti aku telepon balik ya.
Siap, siap, siap ya. Ingat ya, berkabar selalu.
Mudah-mudahan niat Amar Mahendra kali ini benar-benar dari hati nurani dia.
Yakin lah, bahkan aku juga gak salah.
Selamat siang, silakan duduk.
Selamat siang, Pak. Iya.
Saya Andini Karisma Putri. Saya datang ke sini karena saya mendapatkan surat panggilan.
Silakan langsung aja ke ruang pemeriksaan.
Oh, maaf Bu Andin. Mamanya biar tunggu di sini saja ya.
Kecuali Ibu Andin datang bersama pengacaranya, baru diizinkan masuk ke dalam juga.
Oke. Ya, Mama gimana? Mama gak apa-apa tunggu di sini sebentar.
Oh, matum sini aja ya.
Randy kok belum pulang juga yo.
Duh, ini dari semalam loh.
Rumah sakit nemenin Mbak Catherine kok nggak pulang-pulang.
Pakai telepon aja deh.
Ren, kok kamu tuh gak pulang sih semalam?
Kamu tuh nemenin Mbak Catherine tapi nggak pulang-pulang.
Mbak Catherine gak kenapa-napa kan, Ren?
Tapi emang jangan khawatir ya.
Ini alhamdulillah, Ma.
Catherine ngasih tanda-tanda membaik, Ma.
Alhamdulillah. Dan ya.
Hari ini aku udah minta izin ke Bu Andin untuk masuk kantor, Ma.
Ya semoga aja Catherine terus memberikan tanda-tanda membaik, Ma.
Ya, Mama doain terus ya.
Iya Ren, gak usah kamu minta, Mama tuh selalu doakan yang terbaik buat Mbak Catherine.
Tapi Ren, Mama tuh sekarang malah khawatirnya sama kamu.
Udah, Ma. Mama gak usah khawatir sama aku. Aku baik-baik aja kok.
Iya Ren, alhamdulillah kalau begitu mama senang dengarnya.
Terus sekarang kamu di mana?
Ini aku lagi di ruang ICU, Ma. Kebetulan udah masuk jam besuk juga.
Oh yaudah, biar aku video call aja mama ya.
Ah, iya boleh boleh Ren. Sekalian Mama mau lihat kondisinya Mbak Catherine sekarang.
Iya Pak, bentar.
Mbak, Mbak Catherine. Mbak, ini Tante. Tante di sini. Aduh, bangun, Mbak. Bangun, Mbak.